Kasus penangkapan Lucinta Luna mulai memasuki babak baru. Tepat seminggu ditahan oleh pihak
Kepolisian, Lucinta positif terbukti menggunakan narkoba. Setelah menjalani pemeriksaan rambut
Di Laboratorium Kriminal Badan Narkotika Nasional selama 4 hari, Kabid Humas Polda Metro Jaya.
Memastikan Lucinta Luna positif mengonsumsi narkoba yang mengandung amfetamin. Kabid Humas.
Polda Metro Jaya Komisaris Besar Polisi Yusri Yunus membenarkan hal itu. Pihaknya akan terus
Mendalami kasus ini untuk mencari tahu dari mana Lucinta Luna mendapatkan pil ekstasi. Dan
Keterlibatannya hanya sekedar pemakai atau pengedar. Memang 4 hari yang lalu Lucinta.
Luna ini atau LL ini alias AP ini sudah kita periksa rambut ya di laboratorium kriminal BNN.
Di Lido sana. Waktu saat penangkapan memang positif, LL ini positif.
Mengandung benzoin. Ini memang yang diminum oleh si LL ini untuk sebagai penenang, tapi itu
Itu masuk dalam psikotropika, ya. Tapi tetap kita akan dalami dulu sampai mana amfetamin atau ekstasi.
Itu didapat oleh yang bersangkutan. Apakah dia memang pengguna ataukah dia memang pengedar. Oke. Sebelumnya.
Petugas Satuan Reserse Narkotika Polres Metro Jakarta Barat menangkap Lucinta Luna dengan
Tiga orang rekannya di apartemen Thamrin City.
Pada 11 Februari lalu. Dari hasil penangkapan, petugas menyita 3 butir ekstasi, 5 butir.
Pil Riklona dan 7 butir pil tramadol sebagai barang bukti. Lucinta Luna kemudian
Menjalani masa tahanan 20 hari ke depan sehari setelah penangkapan. Di sel khusus blok wanita.
Rumah Tahanan Narkoba Polda Metro Jaya. Tim Liputan CNN Indonesia.